Masih di CNN Indonesia World Now, Menteri Pertahanan Republik Indonesia Ryamizard Ryacudu menghadiri acara ASEAN Defense Ministers Meeting atau ADMM ke-12 dan ADMM Plus di Singapura pada tanggal 19 hingga 20 Oktober 2018.
Pertemuan tahunan ini guna mempererat komitmen kerjasama antara negara dalam sektor pertahanan dan stabilitas keamanan setiap negara ASEAN dan non-ASEAN yang tergabung dalam ADMM dan ADMM Plus.
Pertemuan ini dihadiri langsung oleh 10 menteri pertahanan dari negara anggota ASEAN, serta 8 negara non-ASEAN yang tergabung dalam kerjasama ADMM Plus.
Yakni Amerika Serikat, Republik Rakyat Tiongkok, India, Selandia Baru, Jepang, Republik Korea, Rusia, dan juga Australia.
Dalam pelaksanaan ADMM ini, para menteri pertahanan menyatakan komitmen kerjasama dengan menandatangani.
Lembaran deklarasi dalam menjaga isu keamanan setiap negara.
Salah satu poin penting dalam deklarasi tersebut adalah kerjasama dalam memerangi terorisme.
Tuan rumah penyelenggara ADMM 2018 yang juga merupakan Menteri Pertahanan Singapura, Ng Eng Hen menyebutkan.
Seluruh peserta dalam pertemuan ini mengapresiasi langkah Indonesia yang telah menyumbangkan konsep Our Eyes atau Mata-Mata Kita.
Di mana seluruh negara anggota ASEAN akan terlibat dalam pertukaran informasi.
Untuk memerangi radikalisme dan terorisme.
For counterterrorism, the ministers have agreed to adopt Indonesia's Our Eyes initiative as the information sharing platform against terrorism.
Singapore will assist Indonesia in this effort.
Which will strengthen strategic information sharing on counterterrorism against all ASEAN.
Member States. The ministers also welcome.
The 3 R's Resilient Response Recovery Framework to guide our efforts.
Menteri Pertahanan Indonesia, Ryamizard Ryacudu menegaskan.
Pentingnya kerjasama antar negara dalam merangkum informasi intelijen.
Untuk memerangi terorisme yang tidak mengenal waktu, agama, dan batas negara dalam menelan korbannya.
Menurutnya, konsep Our Eyes yang ia inisiasikan.
Tidak hanya diterima oleh negara anggota ASEAN.
Namun juga didukung oleh sejumlah negara maju.
Ini bukannya ASEAN saja.
Dunia, Amerika, kemudian Australia, kemudian Rusia.
Sangat bagus untuk saling menukar informasi atau intelijen.
Jadi Aura S ini sudah mendunia.
Kemarin saya juga bicara di Berlin.
Seluruh negara peserta mengapresiasi Singapura yang telah sukses menyelenggarakan ADMM.
Dan ADMM Plus 2018.
Rencananya, ASEAN Defense Ministers Meeting yang ke-13 akan diadakan di Thailand pada tahun 2019.
Ausirion Dholu, Singapura.